Selamat malam. Selepas kekalahan dalam arena politik Pilpres, kiprah Sandiaga Uno sedikit sekali terdengar dalam kancah berita.
Lepas dari Partai Gerindra membuat spekulasi liar yang penuh terka.
Apa dan ke mana langkah Sandi selanjutnya?
Bersama saya Budi Adiputro, inilah Kupas Tuntas Sandi dan Masa Depan Demokrasi. Tidak punya fakta. Pokok masalahnya bukan masalah problem upah. Ini ekonomi nggak bertumbuh.
Jangan dikira saya sendirian, karena saya tidak sendiri.
Ada teman-teman dari UPN Veteran Jakarta.
Thank you yang siap mengawal demokrasi ya.
Tapi kita mengawal demokrasi sambil bicarain Sandi.
Ya, serba-serbi soal Sandiaga.
Kerja keras, kerja cerdas, kerja tuntas, dan kerja ikhlas.
Nah, slogan mantap ini khas seorang Sandiaga Uno.
Mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta sekaligus calon wakil presiden dari Prabowo Subianto.
Berakhirnya kontestasi.

untuk mendapatkan kehilangan sosoknya
Biasa akan menarik diri dari media dan jarang tampil di layar kaca.
Padahal banyak yang merindukan Bang Sandi.
Mulai dari pasti mahasiswa-mahasiswa juga rindu.
Emak-emak hingga remaja putri se-Indonesia.
Maklum, sosoknya bersahabat dan masuk hitungan dalam kategori ketampanan versi Nusantara.
Kalau saya sih ketampanan versi emak saya. Seingat saya hanya satu kali Bang Sandi kelihatan.
Kurang ganteng, kurang ya, bukan nggak ganteng sama sekali, tapi kurang ganteng. Ingat, oke? Seperti apa kira-kira Bang Sandi waktu kurang ganteng? Ini dia wujudnya.
Saya Prabowo Subianto menyatakan bahwa saya dan Saudara Sandiaga Salahuddin Uno mendeklarasikan.
Kemenangan sebagai Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Merdeka! Merdeka! Merdeka! Terima kasih.
Jelas kan ya?
Kalau dalam dua kategori itu kurang ganteng dan lemes kayaknya dalam versi kita ya. Dalam
Suasana yang sastrawi yang kemudian menjadi elegi kemurungan Bang Sandi menjadi sorotan.
Ada apa gerangan?
Ada yang bilang ia habis dimarahi oleh Capres Prabowo.
Meski nyatanya itu adalah hoax yang kebangetan ternyata.
Selidik punya selidik.
Ternyata hari itu Bang Sandi sedang punya masalah kesehatan.
Sejak jam 10 pagi ia menderita cegukan.
Ya, cegukan, tahu kan?
Lebih dari 10 jam ia terpaksa gelegean.
Saya nggak perlu menjelaskan dan mencontohkan gimana gelegean.
Untuk bisa tahu bagaimana atau apa itu gelegean.
Nah, di akhir masa romantisme Prabowo dan Sandiaga.
Mereka kembali dipertemukan.
Kemurungan Sandi telah hilang setelah MK mengeluarkan putusan.
Dengan ini kami menyatakan bahwa kami menghormati hasil keputusan Mahkamah Konstitusi tersebut.
Nah, kalau kayak gini gimana? Lebih ganteng nggak?
Lebih ganteng kan?
Kalau tadi kan lemes, mungkin karena ternyata sakit Bang Sandi.
Kalau sekarang kelihatan lebih ganteng.
Itulah Bang Sandi.
Tapi kita nggak.
Bicara kegantengan Bang Sandi yang sudah absolut dibanding kegantengan kita semua.
Saya mau tanya, kira-kira ada yang tahu nggak siapa penyanyi favoritnya Bang Sandi?
Nah, saya mau tanya deh.
Menurut kamu siapa?
Bunda Rita pasti IP kamu di bawah 3 nih kayaknya. Oke.
Anggun C. Sasmi.
Aduh, masih jauh.
Jawabannya adalah ini sangat lokal.
Bukan Arman, bukan Anggun, bukan Bunda Bunda Rita.
Si Raja Dangdut ini juga ketua Partai Idaman.
Kebetulan waktu ketemu Sandi, bingung juga mau puja-puji apa.
Ya udahlah, biar sekalian branding partai, sebut saja Sandi itu pria idaman.
Kalau buat Bang Sandi ya, saya rasa beliau ini pria idaman.
Memang terlalu, Bang Sandi.
Idaman hanya punya Ani kalau menurut Roma.
Maksudnya pria idaman, apa Sandi akan jadi petinggi partai idaman?
Semoga kayaknya bukan sih itu ya.
Hubungan akrab Sandi dengan Bang Haji Roma sedikit banyak mempengaruhi hidupnya.
Lagu-lagu Rhoma kerap menginspirasi hari-hari Sandiaga.
Karena Sandi hobinya lari maraton gitu ya.
Kemudian rupiah, ini namanya juga bisnisnya moncer, salah satu orang terkaya di Indonesia.
Nah, ada juga.
Ee.
Karena Sandi kan dianggap dekat dengan milenial seperti teman-teman semua.
Nah, bagus nggak kira-kira tuh?
Memang Bang Sandi itu dekat sekali dengan lagu-lagu Rhoma.
Untung aja itu lagu-lagu yang menginspirasi Bang Sandi itu lagu Bang Haji bukan yang jelek-jelek.
Kamu tahu apa?
Itu mudah mudahan tidak diikuti Bang Sandi.
Soal persahabatan, Sandi tak hanya akrab sama Bang Haji Roma.
Ada juga kawan lama yang sudah lengket sejak zaman muda.
Erick Thohir namanya.
Meski BFF atau apa sih namanya?
Saya harus mengartikan dulu.
Urusan selera mereka memang berbeda.
Sandi lebih berselera di samping Prabowo.
Erick merasa lebih cocok mendampingi Jokowi.
Kita mungkin kemarin berbeda pilihan politik.
Kita berbeda selera makan mungkin.
Tapi tim Makanya tambah gemuk, yang ini tetap kurus.
Meski beda, nyatanya mereka tetap dikenal seantero negeri.
Tingkat keviralan mereka mungkin lebih tinggi dibanding KKN di Negeri Penari.
Udah baca belum KKN di Negeri Penari?
Udah ya, kalau saya sih baru setengah udah gak berani lagi bacanya.
Oke, kiprah mereka memang itu sudah nyata.
Tidak seperti segelintir anggota DPR yang doyan bolos rapat paripurna.
Itu tuh anggota DPR kita.
Wajar aja kalau banyak yang berspekulasi bahwa Bang Sandi bakal dapat jatah kursi menteri dari Presiden Jokowi.
Kira kira gimana menurut Bang Sandi?
Tapi kalau kemudian nanti ada tawaran menjadi menteri gimana, Pak?
Per hari ini tidak ada pembicaraan seperti itu.
Dan salah satu yang tadi saya sampaikan ke teman-teman milenial adalah kita hentikan siklus 5 tahunan ini.
Dan mulai bekerjanya itu ya hari ini.
Mantap pesannya kan buat milenials kan.
Jangan menunggu tawaran tapi rebut tawaran.
Sekali lagi tepuk tangan untuk Bang Sandi.
Oke, jawaban tadi bisa juga menjadi sindiran untuk tokoh partai koalisi Jokowi yang kabarnya ini lagi menunggu tawaran menteri lagi.
Harap-harap cemas nih ya.
Nah, ngomong-ngomong partai, apa Bang Sandi kira-kira mau balik lagi ke Gerindra?
Atau jangan-jangan bener nih.
Gosip mau gabung ke partai apa?
Bukan, ada namanya Garbi.
Tapi ada rencana balik ke Gerindra ya Pak?
Ada rencana balik ke Gerindra? Tapi peluangnya gabung Garbi berapa besar?
Nggak ada.
Nggak ada ke situ, Mas.
Nggak ada, nggak ada.
Nggak ada ke situ, Mas.
Nggak ada, nggak ada.
Nggak ada ke situ, Mas.
Ya, begitulah. Jawaban ini masih jadi misteri.
Kenapa misteri? Karena bukan dijawab langsung oleh Bang Sandi.
Dijawabnya sama orang sebelahnya.
Kamu nggak mau nengok ke saya sih?
Oke, dalam perkembangannya nanti pasti akan terjawab juga.
Seperti misteri nama asli Upin Ipin yang akhirnya terkuak di dunia maya.
Tahu nggak nama aslinya?
Oke, kalau tadi saya udah nanya apa namanya penyanyi favorit Sandi.
Kamu tahu lagu favoritnya Sandi?
Saya juga nggak tahu nih.
Ini dia lagunya.
Bersyukur padamu ya Allah.
Bersyukur. Sepanjang waktu. Haha.
Lirik lagunya menenangkan.
Cocok dinyanyikan dalam suasana politik yang panas.
Seperti Ustadz Maulana ya.
Kenapa saya bilang lagu ini.

Mau tahu lagunya apa?
Pengen tahu kan?
Nah, inilah lagunya nih.
Nah, kalau politik musuh-musuhan namanya astagfir.
Tadi alhamdulillah, sekarang astagfirullah.
Nah, Prabowo Sandi adalah sejoli yang saling melengkapi.
Sandi doyan nyanyi, kalau Prabowo pasti joget happy.
Yang satu jago nyanyi, yang satu lagi jago apa?
Jago nari tadi.
Hebat juga di atas panggung ya.
Sayang tidak diseriusi ke level yang lebih tinggi.
Padahal kalau mereka mau, mereka itu bisa masuk ke dapur rekaman.
Contohnya kader dari partai pendukung mereka PKS yang sekarang jadi wali kota Depok.
Lagunya, tahu kan? Lagunya hits dan menjadi urutan teratas sebagai yang paling sering didengar.
Depok. Hati-hati di jalan, jangan ugal-ugalan. Bila naik kendaraan, jangan kebut-kebutan. Lampu merah kita berhenti, lampu kuning.
Lampu hijau jalan lagi, ambil jalur sebelah kiri.
Itulah hebatnya kalau kita punya kekuasaan, bisa memaksa orang atau membuat orang mendengarkan suara kita dan juga lagu ciptaan kita.
Nah, kita balik ke Bang Sandi.
Seperti pertanyaan di awal tadi, ke mana haluan Sandi dalam mengarungi bentang alam politik?
Kami akan segera kembali bersama Sandiaga Uno dalam Kupas Tuntas Sandi dan Masa Depan Demokrasi.
kami akan segera kembali bersama sandiaga udo dalam kupas tuntas sandi dan masa depan demokrasi
kami akan segera kembali bersama sandiaga udo dalam kupas tuntas sandi dan masa depan demokrasi
Hentikan siklus 5 tahunan ini dan mulai bekerjanya itu ya hari ini.
Masih bersama saya Budi Adiputro dan teman-teman generasi zaman now, generasi milenials.
Ada teman-teman dari UPN Veteran Jakarta.
Ya, kali ini kita ada edisi yang spesial menghadirkan orang-orang. Kenapa hari ini agak lebih ceria, agak lebih tepuk tangan lebih keras?
Karena di samping saya satu orang yang membuat saya minder untuk wawancara.
Karena orangnya lebih ganteng dari saya, lebih kaya dari saya, mungkin lebih beruntung hidupnya daripada saya.
Nah, tidak bisa dipungkiri orang di sebelah saya ini.
Namanya Sandiaga Uno adalah aset politik yang layak diperhitungkan dan berharga.
Daripada kita cuma bisa tebak, terka, tanya, yang ujung-ujungnya hanya fitnah durjana.
Kenapa kita tidak tanya langsung saja ke orangnya?
Inilah sosok idola barisan para mantan.
Apa namanya, karena beliau ini mantan calon wakil presiden.
Mantannya banyak nih.
Mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Mantan Ketua HIPMI.
Mantan Ketua Umum Persatuan Renang Seluruh Indonesia.
Pasti jago renang dan jago lari.
Mantan petinggi Kadin.
Mantan direktur termuda salah satu perusahaan di Kanada.
Mantan mahasiswa dengan predikat kelulusan summa cum laude.
Tapi ada satu statusnya yang mungkin tidak bisa disebut mantan.
Karena dia punya segala modal infrastruktur untuk jadi politisi yang berhasil di masa depan.
Dan saat ini saya sudah bersama Sandiaga Uno.
Tepuk tangan dong.
Bang, asik ya?
Mantan-mantannya banyak juga ternyata tadi ya Bang ya.
Barisan para mantan.
Tapi ini pertanyaan.
Sebelum saya masuk ke substansi.
Apa yang akan Sandi lakukan di masa depan setelah pemilu.
Dari mantan, segala mantan yang tadi saya sebutin.
Mana yang paling berkesan, Bang?
Buat seorang Sandiaga Uno kan perjalanannya panjang.
Mantan ini, mantan itu.
Apa yang mantan yang paling berkesan?
Jangan mantan pacar ya bilang.
Mantan pengusaha paling berkesan.
Karena ngerasain banget dari status di PHK.
Waktu itu bisa mengubah masa depan.
Usaha yang kecil dari UKM.
Alhamdulillah dibukakan jalan sama Tuhan Yang Maha Kuasa.
Jadi bisa merintis perusahaan yang sekarang sudah membuka lapangan kerja bagi 30.000 karyawan di seluruh Indonesia.
Itu yang paling berkesan.
Dan tentunya sama mahasiswa-mahasiswa di sekarang ini.
Mantan mahasiswa yang paling baperan.
Karena kalau ngelihat masa depan mahasiswa ini.
Saya semakin yakin Indonesia akan lebih baik lagi ke depan.
Jadi mantan yang paling indah buat Bang Sandi adalah.
Tapi sekarang setelah lewat dari politik balik lagi nggak?
Rangkul CLBK lagi gak dengan dunia usaha, Bang Sandi?
Saya sudah selalu canangkan bahwa.
Selama kita memberikan kontribusi terbaik buat bangsa dan negara.
Dan selama kita niatnya tulus ikhlas.
Di mana pun kita berada.
Selama kita memberikan kontribusi.
Tentunya ini yang akan banyak ditunggu oleh masyarakat.
Di dunia usaha saya.
Berkecimpung 20 tahun.
Dan sekarang saya ingin membawa satu semangat baru.
Agar anak-anak muda juga turun menjadi entrepreneur-entrepreneur.
Karena mereka susah mencari lapangan kerja.
Nah, nanti ke depan mereka tidak lagi mencari lapangan kerja.
Tapi justru menciptakan lapangan kerja untuk menjadi pengusaha-pengusaha sukses.
Betulnya kurang semangat, Bang.
Kayaknya udah pada apa namanya?
Punya usaha online sekarang anak anak ini.
Sekarang saya mau tanya.
Nyari kerja susah atau gampang?
Susah atau susah banget?
Sobat ini nggak di ini loh, nggak di setting.
Lebih susah mana, cari kerja apa cari pacar?
Cari kerja katanya.
Tapi menarik, Bang.
Bang Sandi kan kalau kita bicara mengenai kiprah di dunia usaha.
Itu udah angkat tangan lah.
Udah oke, kita patut apa namanya salut sama Bang Sandi.
Tapi kan kemarin ada eksperimen politik.

Melewati proses politik yang gaduh.
Dan berat sekali.
Kalau pertanyaan yang paling simpel dari saya ke Bang Sandi.
Banyak orang yang juga pengen tanya.
Pelajaran paling berharga apa?
Dari Bang Sandi eksperimen di politik dalam waktu 3-4 tahun terakhir.
Bahwa kita harus selalu dekat dengan masyarakat.
Bahwa kita harus mengerti apa yang dibutuhkan oleh rakyat Indonesia.
Rakyat Indonesia butuh lapangan kerja.
Rasa ini anak-anak yang di sini ingin mendapatkan lapangan kerja yang lebih baik.
Saya berinteraksi sama ibu-ibu nih.
Selama ini mama dan ibu-ibu ini bukan subjek.
Tapi hanya dijadikan objek dalam setiap perhelatan politik.
Padahal harga-harga bahan pokok, kebutuhan hidup, biaya-biaya hidup itu semua yang mengatur adalah ibu-ibu dan emak-emak.
Nah, proses politik ini mengajarkan saya untuk terus dekat dengan masyarakat.
Dan saya ini udah diberikan begitu banyak rezeki oleh bangsa ini.
Saya ingin terus berkontribusi.
Saya ingin seseorang politisi itu berkomitmen.
Jadi nggak jadi.
Dia harus wujudkan apa yang menjadi harapan dia dan harapan anak-anak ini untuk mendapatkan lapangan kerja dengan baik.
Misalnya apa tuh? Menarik tuh.
Apa menarik juga.
Jadi nggak jadi politisi, janjinya atau visinya atau mimpinya harus ditunaikan.
Pertama, kok bisa begitu?
Yang kedua, kalau mau melakukan sesuatu duitnya dari mana Bang Sandi?
Ya, tentunya kan sekarang.
Sama seperti memulai usaha.
Kalau kita tanya duitnya nggak akan mulai-mulai usaha gitu.
Membuka lapangan kerja buat anak-anak ini kita bisa lakukan dengan kolaborasi.
Saya punya salah satu inisiatif Rumah Siap Kerja berkolaborasi dengan anggota masyarakat.
Kita hadirkan satu tempat hangout, tempat hub yang seru banget buat anak-anak.
Datang, mereka dapat informasi lowongan kerja di mana.
Kalau kurang trainingnya, mereka mendapatkan kesempatan untuk peningkatan upgrading skills mereka.
Dan ini bisa dilakukan walaupun kita ada di luar pemerintah.
Duitnya dari mana?
Kalau kita punya niat yang baik, saya yakin makin banyak masyarakat yang ikut membantu untuk menyambungkan antara penyedia lapangan kerja dan pencipta lapangan kerja dan juga pencari lapangan kerja.
Politik elektoral kita dari pengalaman Bang Sandi ikut satu kali pilkada yang super panas dan satu kali pilpres yang juga tak kalah panasnya.
Itu lebih seasik dunia entrepreneurship gak?
Dunia entrepreneurship sangat dinamis ya.
Tapi politik itu lebih dinamis lagi.
Apa yang Bang Sandi paling rasakan gitu selain bertemu banyak orang, berapa titik Bang kemarin Bang waktu pemilu? 1567.

Seluruh Indonesia itu kalau dihitung, kemarin kita baru ngitung kilometernya itu hampir sama dengan 6 kali mengitari bumi itu.
Darat, udara, laut, pakai berenang segala gitu loh. Di Manokwari kemarin kita renang.
Ya, ini satu.
Pelajaran dan saya ingin membawa satu nuansa baru.
Bahwa politisi kekinian kita ini bahwa kita berkontribusi.
Jangan narasi-narasi lama yang kita mainkan, tapi narasi-narasi baru.
Bagaimana kita membangun persatuan.
Anak-anak muda harus terlibat dalam kemajuan bangsa ini.
Dan ini adalah masa keemasan.
Indonesia dari 2020 sampai 2035 ini bonus demografi lagi lucu-lucunya nih sekarang.
Dan ini anak-anak muda ini kalau kita bisa bantu mereka untuk menggapai peluangnya, ini merupakan satu periode di mana Indonesia bisa menancapkan prestasinya, membingkai reputasinya menjadi negara maju.
Ada nggak Bang momen yang kemudian Bang Sandi dalam proses politik demokrasi kita itu jadi baru tahu gitu?
Oh, ternyata tuh politik praktis tuh sekejam ini.
Lebih kejam katanya, lebih kejam politik praktis dibanding yang sinetron-sinetron gitu segala macam.
Apa yang paling membuat Bang Sandi tuh, oh demokrasi kita tuh begini.
Oh, politik kita tuh ternyata nggak seindah yang dibayangkan seorang Sandiaga Uno.
Ya, kita harus bersikap dewasa ya, bahwa begitu masuk di politik semua urusan itu menjadi urusan publik gitu.
Jadi nggak boleh baperan lagi.
Nggak boleh baperan.
Nggak boleh julid.
Gimana nggak boleh nyinyir.
Ya kita politisi harus terima apa yang disampaikan oleh masyarakat itu merupakan perhatian.
Jadi saya nggak pernah menyesal satu momen pun juga selama 4 tahun saya.
Pernah menyesal?
Tidak ada yang perlu saya, yang saya rasakan adalah saya perlu bersyukur bahwa Indonesia ini tentunya memiliki peluang yang sangat besar.
Anak-anak muda yang ada di garis terdepan, lokomotif pembangunan Indonesia ini ada di tangan anak-anak muda.
Dan ekonomi rakyat ini sekarang harus kita bantu untuk tumbuh berkembang.
Oke, tepuk tangan untuk Bang Sandi dong.
Tapi satu pertanyaan sebelum break nih bang.
Dua kali maju dalam kontestasi pemilu gitu ya, pilkada dan juga pemilihan presiden, itu kan pasti modalnya gede banget, Bang.
Keluar duit banyak banget.
Nah, kira-kira sebanyak apa sih Bang Sandi keluar duit dan kira-kira kapok nggak ke depan nih dengan duit yang segitu banyak dikeluarin, kira-kira dua kali, satu kali jadi, satu kali kurang berhasil.
Kapok gak kira-kira? Dijawabnya usai jeda ya.
Kami akan segera kembali.
Tetap di Kupas Tuntas.
Saya nyontek dulu ya, Sandi dan masa depan demokrasi Indonesia. Wah, ngeri, ngeri, ngeri. Ngeri banget kan. Jadi pertanyaannya harus.
Ini masa depan demokrasi Indonesia nih. Kita cek dulu dong yel-yelnya.
salam jalan jalan
Sekali lagi kurang kompak, UBN Veteran.
Salam bela negara.
Tepuk tangan dong.
Ini harus bayar 1,5 miliar ke CNN.
Pemerintah bayar ke CNN ya.
Bang, tapi kalau kita bicara masa depan demokrasi ini kan setelah pemilu yang cukup panas.
Bang Sandi juga merasa bahwa nggak pernah ada yang disesali dari pemilu ini.
Tapi banyak yang kecewa, Bang, pendukung-pendukung.
Bang Sandi tentunya Pak Prabowo melihat konstelasi politik terakhir.
Kita lihat dulu apa yang menjadi perhatian dan pertanyaan publik kepada Bang Sandi.
Kira kira Bang Sandi akan ke mana setelah ini?
Ada satu pernyataan yang menarik dari Prabowo Subianto berikut ini.
Menjadi presiden itu adalah mengabdi.
Jadi masalah yang beliau pikul besar, kami siap membantu kalau diperlukan, Pak.
Yang terakhir tuh.
Gimana Bang Sandi melihat peristiwa-peristiwa politik seperti itu?
Kayaknya Pak Prabowo sudah semakin dekat ke Pak Jokowi ini.
Diajak rundingan nggak Bang Sandi?
Untuk pertemuan itu saya diberitahu pada malam sebelumnya.
Dan beliau menyatakan bahwa ini belum fix, tapi sepertinya besar kemungkinan akan bertemu dengan Bapak Presiden Jokowi.
Nggak melibatkan saya.
Dan tentunya saya sangat apresiasi kepada Pak Prabowo memberitahu saya di depan dan saya memberi masukan.
Dan memang itu tugas kita.
Kita harus siap membantu di mana pun kita berada.
Saya beranggapan bahwa kita kontestasi demokrasi kemarin dan hasilnya sudah final.
Kita harus tetap membantu pembangunan ini.
Saya memilih untuk membantu di luar pemerintahan karena mesti ada yang mengawal proses demokrasi.
karena mesti ada yang mengawal proses demokrasi

Bahwa jangan selalu menempatkan kalau kita oposisi itu selalu bermusuhan.
Kan bisa juga saling oposisi tapi kita saling merangkul.
Nggak perlu memukul.
tapi kritik tetap ya
Kritik yang kalau bagus dibilang bagus.
Kalau misalnya tidak baik sebagai seorang sahabat, Pak Presiden adalah sahabat kita.
Juga pasti menginginkan masukan yang bukan ABS kan.

Jadi banyak sekali masukan-masukan yang bisa kita sampaikan jika kita ada di luar pemerintahan dengan tentunya apa adanya.
Tidak perlu khawatir terhadap proses proses yang ada dalam birokrasi.
Kita sampaikan dan pasti pemerintah akan apresiasi.
Sebagai teman bersandingnya Pak Prabowo dalam pemilu lalu yang berbagi suka dan duka, melihat kemungkinan.
Kemungkinannya gimana sih bang?
Pak Prabowo apakah akan bergabung dalam koalisi gerbongnya Pak Jokowi atau tetap bersama Sandiaga Uno di luar?
Ya, dalam politik kan semuanya sangat mungkin ya.
Banyak yang bilang bahwa politics is the arts of impossibilities.
Jadi seni dari ketidakmungkinan itu dijadikan mungkin dalam politik.
Jadi menurut saya ya peluangnya 50-50 tentunya.
Pak Prabowo sebagai seorang negarawan siap membantu di mana saja.
Dan kalau Pak Prabowo itu kita lihat udah 3 kali kontestasi pilpres dia ikuti.
Dia selalu tampil sebagai negarawan.
Tidak banyak baperan.
Dia menyampaikan apa hal yang diperlukan oleh pemerintah sekarang.
Dan yang disampaikan oleh beliau itu ya sangat bijaksana ya.
Buat Sandiaga Uno, apakah Sandi lebih setuju mana?
Pak Prabowo tetap ada di luar atau bergabung di dalam?
Buat saya sekarang negeri ini butuh sekali masukan dari seluruh elit elemen masyarakat.
Kita nggak memikirkan ekonomi ini mengalami satu perlambatan yang cukup signifikan.
Lapangan kerja semakin sulit didapat.
Harga-harga bahan pokok sekarang mulai meningkat naik.
Tarif yang berkaitan dengan biaya kesehatan, biaya pendidikan sekarang juga meningkat.
Jadi bagi kita.
Bagaimana caranya kita memberikan kontribusi yang real, yang konkret agar permasalahan yang dihadapi masyarakat ini bisa disolusikan.
Jadi intinya lebih senang Pak Prabowo di dalam atau di luar? Ini belum mau jawab di pertanyaannya nih.
Di mana Pak Prabowo bisa memberikan kontribusi yang konkret. Dan kalau misalnya Pak Prabowo kan dia punya platform jelas.
Swasembada pangan, swasembada energi.
Jika dia diberikan ruang di dalam pemerintahan untuk menerapkan solusi-solusi yang kita sebut sebagai.
Strategi dorongan besar.
Strategi Indonesia Menang waktu itu ya saya sangat mendukung dia ada di dalam pemerintahan.
Tapi jika kita hanya sebagai atau Pak Prabowo hanya ditarik hanya untuk sebagai pelengkap, ini sangat disayangkan.
Tapi gini Bang Sandi, dengan semakin mesranya Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Ini kan Pak Prabowo kan simbol oposisi lah kita ketahui dalam 5 tahun terakhir.
Banyak yang agak khawatir nasib oposisi kita, nasib kualitas demokrasi kita jadi agak menurun.

jadi agak menurun

Prabowo mungkin kalau misalnya tugas dia memanggil bahwa dia harus ada di pemerintahan.
Nanti oposisi akan menemukan bentuk sendiri dan akan muncul bukan satu tapi mungkin 5, 10 pemimpin-pemimpin baru.
Yang anak-anak muda yang kita nggak pernah pikirkan siapa, nanti akan menawarkan satu narasi-narasi baru.
Satu narasi yang kita nggak pernah diskusikan di Pilpres 2019.
Dan ini narasi.
Narasi yang menurut saya yang dibutuhkan oleh bangsa ini untuk membangun dalam satu konteks yang kita persatukan bangsa ini.
Karena kita banyak sekali tantangan di luar.
Dan ini saya mengutip pernyataan seorang pengusaha yang sangat sukses ya.
Tapi dia tidak mau masuk di politik.
Dia bilang bersatu saja kita belum tentu bisa memenangkan persaingan global ini.
Tapi gimana kalau kita terpecah belah?
Jadi ini yang kita harus pastikan.
Bahwa kita harus bersatu buat NKRI.
Banyak sekali ancaman-ancaman di geopolitik internasional yang harus kita hadapi bersama.
Dan kualitas demokrasi kita tidak menurun.
Check and balance kita tidak terganggu jika memang nanti misalnya Pak Prabowo sebagai simbol oposisi selama ini bergabung dalam gerbongnya Pak Jokowi.
Saya rasa akan tetap check and balance itu akan dilakukan oleh tokoh-tokoh lain yang ada di luar pemerintahan.
Tapi ada kabar juga Bang Sandi mulai dilirik lirik Pak Jokowi.
Pak Jokowi dalam sebuah persidangan yang besar, mungkin bisa disiapkan Pak Produser ya.
Membuat pernyataan yang membuat kita menarik.
Karena Anda ada mendapatkan perhatian khusus dari Pak Jokowi.
Kita lihat pernyataannya Pak Jokowi.
Hahaha. Ini kalau bahasa anak-anak UPN-nya kode keras nih kayak Pak Sandi nih.
Udah pernah diajak ngobrol.
Ngobrol dong sama Pak Jokowi.
Dan saya sangat tersanjung, terhormat Presiden menyapa secara khusus.
Dan ya, presiden itu sahabat kami memang.
Dan sudah cukup lama kenal dari beliau masih menjadi pengusaha, wali kota, sama-sama di HIPMI dulu.
Dan kita betul-betul menginginkan Indonesia yang lebih baik.
Jadi saya hadir pada sidang MPR tersebut sebagai bentuk partisipasi.
Dan penghormatan kepada pemerintahan dan keinginan saya untuk ikut menunjukkan bahwa politik itu kita harus menampilkan sisi kedewasaan kita.
Anda lihat ini memang apa namanya aktivitas politik biasa, apa namanya biasa saja, bukan kode-kode keras seperti kata anak-anak muda.
Oh ini kayaknya Bang Sandi mau diajak Pak Jokowi nih.
Kira-kira mau nggak bang kalau misalnya nanti pas Pak Jokowi, Bang Sandi.
Kayaknya saya sangat memerlukan Bang Sandi untuk ada di pemerintahan saya.
Pertama-tama itu nggak kode keras ya, biasa saja. Biasa aja. Ya.
Biasa saja menurut saya dan ya saya sangat terhormat.
Kedua, kita harus mengedepankan kepentingan bangsa dan negara.
Jangan kita hanya pikirkan kepentingan kelompok, kepentingan golongan, atau apalagi kepentingan pribadi kita.
Kita harus kedepankan dan negeri ini sekarang membutuhkan seluruh sumbangsi kita.
Saya memiliki pandangan pribadi bahwa masukan masukan kami.
Yang konstruktif, misalnya tentang nota keuangan ini sekarang kami lagi finalkan.
Masukan masukan kami khawatir terus terang berkaitan dengan dua isu utama, yaitu lapangan pekerjaan dan harga harga bahan pokok.
Yang kita khawatir sekali.
Untuk mewujudkan itu kan Bang Sandi mungkin harus tetap berjuang di politik, tetap berjuang juga di luar politik.
Tapi kan banyak yang penasaran nih Bang Sandi.
Setelah Bang Sandi kabarnya sudah keluar dari Gerindra, sudah tidak menjadi pengurus Gerindra lagi sekarang misalnya.
Ada rencana masuk partai lagi bang atau mungkin ingin mengambil alih partai gitu misalnya?
Gosip-gosipnya Bang Sandi udah mulai deket-deket nih dengan partai-partai tertentu nih.
Boleh ditampilkan nggak Bang Sandi, kayaknya ada gosip-gosip.
Nanti kita akan konfirmasi dengan Bang Sandi.
Boleh ditampilkan Bang Sandi dekat dengan partai apa?
Nah, ini Bang.
Pan buka pintu lebar-lebar untuk Sandiaga Uno.
Kalau tadi kata Bang Sandi omongannya Pak Jokowi bukan kode keras.
Ini kode keras atau kode lembut nih bang?
3 tahun setengah, hampir 4 tahun ini, mulai dari Pilgub DKI sampai kemarin ini nonstop.
Jadi saya ya sudah janji sama keluarga paling nggak beberapa bulan setelah Pilpres ini saya mau istirahat dulu.
Nanti mungkin 1-2 bulan ke depan baru mengambil keputusan bagaimana langkah-langkah ke depan.
Dan ada rencana comeback ke politik pasti ya dok ya?
Saya melihat bahwa kalau kita ingin melakukan perubahan bagi bangsa ini, di mana saja tempatnya tersedia, terbuka.
Namun kalau kita ingin berpartisipasi dalam pengambilan kebijakan publik, memang partai politik ini adalah tentu sarana yang mumpuni.
Oke, jadi Bang Sandi belum akan memutuskan akan kembali ke Gerindra, berkontestasi di sana atau mengambil alih PAN misalnya tadi itu.
Masih jadi rahasia.
Napas dulu 1-2 bulan ke depan.
1-2 bulan lagi, jadi kalian harus sabar ya.
Tapi saya yang nggak sabar beberapa dari teman-teman ini mau nanya ke Bang Sandi nih. Boleh, Bang?
boleh silahkan boleh
Ada yang mau tanya nggak teman-teman?
Coba yang tengah deh kali ya.
Kita ambil tengah bang, karena baru Pak Jokowi baru memilih ibu kota yang ada di tengah Indonesia. Ah, iya.
Jadi kita pilih yang asik.
Assalamualaikum Bang Sandi.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Andri dari UPN Veteran Jakarta.
Saya mau tanya, harapan Bang Sandi ke depannya bagi dunia politik Indonesia seperti apa sih Bang, khususnya yang melibatkan kami kaum milenial?
Terima kasih, Bang. Oke, tepuk tangan dong untuk Andri dong.
Bagus tuh, Bang.
Politik dan millennials. Apa visinya Sandi itu?
Andri mengangkat isu yang sangat relevan.
Millennials ini 80 juta lebih populasi kita dari millennials.
Ini generasi yang nafasnya sinyal, makannya kuota.
Ini generasi yang kalau kita bilang generasi citizen yang digital native.
Nah, bagaimana kebijakan-kebijakan yang nanti akan dilahirkan oleh para pengambil kebijakan, baik itu di eksekutif, legislatif, harus mengakomodasi.
Apa yang menjadi masa depan dari milenial kita.
Caranya diajak milenial ini untuk mengambil tempat dan membantu pengambilan keputusan dalam kebijakan publik.
Mau itu di eksekutif, legislatif, ini mereka harus dijadikan salah satu narasumber atau salah satu pelakunya.
Karena kalau tidak kita sangat jauh dari milenialnya, nggak akan relevan.
Gak nyambung gitu.
gak akan nyambung
Menurut Anda politisi-politisi elit sekarang agak kurang nyambung.
Jaka Sembung Bawa Golok dengan teman-teman millennials.
Ada yang nyambung banget, ada yang perlu ditingkatkan, ada yang betul-betul totally nggak nyambung gitu loh.
Nah, ini yang harus kita perbaiki karena kalau kita mau melihat Indonesia sukses, ini di tangan milenial-milenial ini.
Dan apa yang disampaikan Andri ini politisi harus nangkep.
Mereka harus akomodir kepentingan-kepentingan bagaimana kita menyatukan semangat milenial ini untuk membangun bangsa.
Tepuk tangan untuk Andri dan juga Bang Sandi.
Jadi kalau judul kita Sandi dan masa depan demokrasi adalah jawabannya generasi milenial milenial ini.
Oke, yang terakhir Bang Sandi untuk Anda.
Kita bicara mengenai masa depan demokrasi, masa depan sandi.
Di mana Sandiaga Uno nanti sebagai variable dalam politik nasional.
Dalam memperkuat demokrasi kita.
Karena kan selama ini jujur saja Bang, laporan SMRC misalnya dalam kurun waktu 3-4 tahun terakhir.
Indeks demokrasi kita turun misalnya.
Kemudian ada gejala politik.
Identitas yang katanya beberapa tahun terakhir sejak Pilkada DKI Jakarta semakin menguat.
Di mana kontribusi Sandi untuk bisa memperbaiki, memberikan vitamin atau antibiotik dari penyakit penyakit ini?
Saya ingin kerjasama sama teman-teman milenials, ibu-ibu, emak-emak, dan seluruh elemen politik.
Untuk melakukan kontra narasi daripada hal-hal yang tadi sudah diangkat.
Bagaimana kita tingkatkan toleransi kita.
Kita rajut tenun kebangsaan.
Beroposisi bukan berarti bermusuhan.
Siklus politik 5 tahunan.
jangan bicara dua ribu dua puluh empat
Padahal kalau kita lihat sekarang PR-nya luar biasa.
Ini perang dagang Cina dan Amerika ini yang diuntungkan malah Vietnam, Bangladesh, Malaysia dan Thailand.
Indonesia nggak berhasil sekali mendapat satu investasi per hari ini yang diakibatkan oleh perang dagang.
Jadi peluang yang ada di depan kita ini, ayo mari kita jeda dulu.
Narasi-narasi kita ke depan.
Kita formulasikan dulu nih kebersamaan kita untuk, kalau saya sebut Indonesia Incorporated, Indonesia Inc ya.
NKRI ini kita bangun bersama sama.
Dan dengan ini kita nggak akan lagi melihat diskoneksi antara apa yang diinginkan oleh milenial.
Kalau kita lihat tingkat partisipasinya kan tinggi sekali.
Tapi kalau dilihat party ID atau identifikasi kita kepada partai-partai politik itu menurun.
Oke, dan Sandi ingin berkontribusi menjadi jembatan dari koneksi-koneksi yang putus itu ke depannya.
Terima kasih Bang Sandi.
Tepuk tangan untuk Bang Sandiaga Uno.
Kita harap akan ada jawaban 1-2 bulan ke depan.
Terutama bagi milenials-milenials yang masih galau, kira-kira Bang Sandi mau ke partai mana.
Mau jadi atau mau jadi wakil gubernur DKI Jakarta lagi misalnya.
Mau nggak bang?
Kalau wagub kan sudah diserahkan kepada PKS, kepada nanti yang lain.
kalau pks b apa
Saya ingin juga ini politisi narasi baru.
Dulu politisi kan janji A, tiba-tiba eksekusinya B.
Saya ingin buktikan politisi kekinian itu kalau janji A, ya A.
Bilang mundur dari wagub ya nggak akan kembali ke sana.
Oke, itu komitmen Bang Sandi.
Tepuk tangan lagi, saya juga moderator yang konsisten adalah moderator harus stop ketika durasi habis.
Terima kasih Bang Sandiaga Uno.
terima kasih mas budi
terima kasih perbincangannya
Kami akan segera kembali dengan perbincangan di manakah Sandiaga Uno dalam variabel politik nasional ke depan.
Bersama beberapa narasumber, kami akan segera kembali usai jeda.
Tetap di Kupas Tuntas.
Anda masih di Kupas Tuntas.
Bagaimana kita membaca Sandiaga Uno dalam kacamata politik demokrasi Indonesia ke depan?
Dan juga mereview ke belakang.
Apa kontribusinya dia ya.
Kita akan mengulas malam hari ini.
Bersama para narasumber yang sudah hadir di.
Yang pertama ada analis politik dari Kedai Kopi.
Yang kedua karena masih muda umurnya.
Tapi pastinya lebih tua dari saya.
Tapi saya harus sebut beliau sebagai politikus muda Partai Gerindra.
Dan yang terakhir harus kita temukan lebih.
Paling muda jiwanya ada mantan juru bicara presiden.
Wewe, thank you sudah datang.
Dan juga kita masih ditemani teman-teman yang seumuran dengan saya.
Ada teman-teman dari UPN Veteran Jakarta.
Hidup Pondok Labu ya.
Kita akan bicara.
Kita tadi sudah wawancara Sandiaga Uno.
Melihat bagaimana proyeksi dia ke depan dan refleksi dia ke belakang.
Saya mau nanya ke Pak Wimar dulu.
Bukan apa-apa, supaya nggak kualat aja.
Nanya ke Pak Wimar dulu.
Wewe, menurut Wewe kalau kita bicara mengenai Sandiaga Uno dalam peta politik Indonesia ke depan dan ke belakang.
Apa namanya variable Sandiaga Uno dalam dinamika politik Indonesia, demokrasi Indonesia ke depan?
Dan apa kontribusinya yang paling Anda ingat ke belakang?
Itu contoh bahwa yang dia bilang dalam politik segala itu mungkin.
Karena sebetulnya menurut saya Sandi tidak mewakili apa-apa.
Tidak akan terulang, tidak harus terulang.
Dia kebetulan aja ada di situ.
Dia itu pengusaha, oportunis.
Mendapat kesempatan untuk maju.
Dan disukai emak-emak.
Mungkin disukai mahasiswa juga.
Jadi ya baguslah.
Sayang aja nggak menang.
Jadi saya kira dia akan hilang ditelan masa.
Ke depan Anda lihat Sandi akan hilang ditelan masa?
Atau dia punya variable yang cukup diperhitungkan dalam politik kita 1, 2 tahun, 3 tahun ke depan mungkin?
Saya kira akan hilang kecuali kalau orang lain lebih hilang lagi.
Oke, Pak Wimar.
Kalau kita melihat Sandiaga Uno tadi.
Bagaimana kita melihat variable sandi ini ada dalam politik kita ke depan di beberapa waktu ke depan?
Sulit ya.
Saya harus setuju dengan Bang Wimar.
Tanpa kendaraan maka Sandi akan sama dengan Henry Satrio, dengan Miftah Sabri, dengan Didit, dengan Bang Wimar gitu.
Jadi artinya kalau kemudian Mas Sandi mau punya variabel yang berarti.
Dia harus punya kendaraan juga.
Dan nggak harus partai politik.
Bisa juga ranah olahraga misalnya.
Tapi yang jelas memang.
Nanti kalau mau jadi ketua umum PSSI nanti jadi saingan Hendry Satrio.
Nanti? Oh enggak, itu memang sudah Hendri Satrio.
Jadi jangan ngomongin PSSI sekarang kan.
Nah, kalau menurut saya.
Mas Sandi kan punya aset yang hebat, yang luar biasa.
Ya itu ya dia punya fans club.
Sekarang yang bisa memberikan suara kalaupun nanti dia mau maju ke ranah politik lagi.
Tapi saat ini sih memang.
artinya belum ada lagi
Artinya belum ada apa-apa.
Dia variabel masa lalu ya.
Yang berpotensi nanti di masa depan.
Asal ada kendaraannya.
Sekarang kan dia bebas.
Sedangkan kalau konstelasi pilpres.
Nggak ada istilah independen kan.
Calon independen nggak ada.
Dia mau maju ke mana lagi?
Kan Mas Sandi ini.
Ini mudah-mudahan nggak diklarifikasi sama Bang Miftah.
Pengalamannya kan meninggalkan dan ditinggalkan gitu.
Ini kayak judul sinetron nih, gimana?
Meninggalkan siapa, ditinggalkan.
Hanya Mas Sandi ini kan meninggalkan Mas Anies di Jakarta.
Kemudian ditinggalkan Pak Prabowo di Gerindra.
Nah ini kan sekarang tadi saya lihat tuh.
PAN membuka pintu katanya buat Sandi.
Apakah pintu lamanya sudah tertutup buat Mas Sandi kan itu juga?
Dan kelihatannya Gerindra adalah Prabowo.
Jadi belum mungkin Mas Sandi jadi ketua umum.
Di Gerindra kelihatannya.
Maka yang saya sebutkan tadi.
Selama variabel kendaraan itu dia nggak punya.
Jadi rakyat yang kebetulan pernah jadi calon wakil presiden.
Dan pernah menjabat sebagai Wakil Gubernur Jakarta.
Oke, tepuk tangan dong untuk Henry dong.
Sebelum ke Miftah yang akan menjawab semua pertanyaan.
Tadi Henry bagus sekali, Bang Henry mengatakan ada.
Sandi punya pengalaman meninggalkan dan ditinggalkan.
Ini dalam dinamika politik meninggalkan dan ditinggalkan ini punya.
Makna atau bekas bekas gak ke depannya ini?
Handphone WW bunyi tuh kayaknya.
Gak apa-apa diangkat dulu.
Di telepon Sandi kelihatannya.
Di telepon Bang Sandi kayaknya.
Ya, di dalam politik sih tidak menguntungkan ya meninggalkan dan ditinggalkan.
Yang menguntungkan tuh kalau orang tuh punya identitas politik.
Punya kepribadian atau paling nggak punya brand.
Ini brand Gerindra aja dia nggak punya.
Brand 212 juga enggak gitu.
Jadi dia walaupun berusaha untuk kelihatan alim, tapi toh tidak punya kredibilitas di depan.
Brand apa yang menurut Bebe paling cocok?
Kalau Gerindra tidak punya, mungkin partai lain tidak punya.
Brand apa yang paling cocok Sandi jika memang ingin punya gerbong lokomotif untuk menuju 2024?
Ya artinya nggak usah politik lah, dia udah punya uang 3 triliun kan cukup ya.
Tepuk tangan untuk Pak Wimar.
Gimana Anda melihat kartunya Sandi ini? Kalau kata WW, udahlah udah tamat kayaknya.
Bang Henry mengatakan ini masih punya potensi, cuma kendaraannya harus pas dan tepat supaya bisa mencapai tujuan.
Kartunya Bang Sandi udah.
Kalau saya tadi memandangnya gimana ya, mungkin pandangan Pak WW kan mewakili zamannya juga ya.
Saya mengenal Sandi sejak saya ketua Senat Mahasiswa dan beliau ketua umum HIPMI.
Dan saya melihat.
Sandi justru baru mulai langkah politik sekarang.
Jadi kalau dikatakan dia tenggelam.
Sebagaimana disampaikan Pak Wewe tadi.
Nah, ini menariknya Sandi.
Sandi itu dalam track yang saya kenal, semakin dia direndahkan, semakin dia punya titik pantul yang besar.
Bagus juga di sini Pak Wimar bilang dia akan selesai.
Mudah-mudahan Sandi denger dia jadi semangat gitu ya.
Dan bagus juga kalau hari ini Hendri Satrio mengatakan dia ditinggalkan dan meninggalkan, tapi sebenarnya nggak gitu-gitu amat juga.
Bahwa semua langkah politik dia at that time itu berdasarkan tentunya keputusan politik yang diambil oleh dia punya mentor, dia punya pimpinan Pak Prabowo.
Jadi keputusan dia di DKI.
Tadinya kan di DKI pun sebenarnya Pak Prabowo memerintahkan beliau itu menjadi gubernur.
Tapi perhitungan at that time Sandi yang mengatakan jangan saya harus panggil Pak Anies. Gitu.
Dan Sandi sendiri.
Dan itu sebenarnya kalau orang mau melihat politik, saya pikir itulah harus dilihat.
Momen itu bagaimana seorang Sandi bisa membuat kalkulasi.
Dan juga misalnya hari ini ya.
Saya bincang-bincang juga dengan dia tentang situasi hari ini.
Tampaknya zaman memang sedang berubah juga gitu.
Apakah harus seorang ketua umum partai politik menjadi pimpinan negara ini?
Presiden. Pak Jokowi bukan pimpinan daripada PDI Perjuangan.
Beliau menjadi presiden dua periode.
Tapi memang situasi yang sedang berubah ini.
Apakah Sandi akan bisa mengambil benefit terhadap perilaku pemilih nanti di masa yang akan datang?
Nah, ini tentu dia sendiri yang bisa menjawab.
Saya sendiri nggak bisa menjawab.
Jadi kalau dikatakan, ya itu mungkin respon saya terhadap dua komentar sebelumnya.
Tapi masih ada kartu nggak Sandi di Gerindra paling tidak?
Saya pikir dalam 3-4 minggu ke depan akan kita lihat jawabannya ya.
Ngomong-ngomong, Bang Sandi itu sudah mundur betul atau pura-pura mundur kemarin?
Sebenarnya kalau di rolling lagi itu sederhana.
Saya ada waktu itu, malam itu diperintahkan mundur oleh Pak Prabowo.
Dan waktu itu juga Sandi loyal aja, belum ngomong juga itu.
Waktu itu diumumkan pasangan malam presiden dan wakil presiden.
Itu hasil pembicaraan Pak Prabowo dengan Ketum PAN, Ketum PKS.
Karena nggak enak dong Gerindra Gerindra.
Nah, tapi kan at that time pada akhirnya jalan takdirnya beliau tidak menang.
Nah, kalau memang Pak Sandi ingin kembali ke politik, saya pikir dia cukup cerdas untuk tahu bahwa.
Dan itu perbincangan saya cukup lama dengan dia.
Anda kalau mau berpolitik Anda harus masuk partai politik.
Dan saya pikir we have to give respect kepada dia.
Dia pengusaha, dia ingin terjun kepada politik.
Dia masuk ke partai politik.
Jadi tidak dia berdarah-darah ke bawah, turun ke bawah.
Dan saya pikir ada orang di luar sana yang hanya mau menyalip di tikungan.
Ya, dia punya elektabilitas mungkin salib saja.
Dan Sandi memilih jalan untuk menjadi kader partai.
Dan partainya itu Gerindra.
Dan dia disuruh mundur, tapi sampai hari ini sepengetahuan saya KTA-nya masih nyala.
Soal a matter of time beliau akan kembali ke Gerindra.
Dan agak berbeda mungkin situasinya.
Sekarang dan dulu.
Kalau beliau kembali ke Gerindra, saya tanya, gimana Anda mau kembali ke Gerindra?
Ya saya kembali ke Gerindra, saya akan berpartai.
Ya saya jadi ketua-ketua departemen juga nggak apa-apa, anggota biasa juga nggak apa-apa.
Perjalanan politiknya sudah berbeda.
Sudah pernah jadi wagub.
Sudah pernah.
Dan yang menarik ketika saya juga keras kalau bicara dengan dia.
Lebih keras juga daripada Pak Wimar mungkin.
Tapi dia bilang saya meyakini isu politik ke depan akan berbeda.
Ya isu-isu yang dia bawa.
Nah, itu yang menarik.
Itu yang menarik, Bu Miftah.
Kita akan bahas di segmen berikutnya bagaimana Sandi dalam panorama politik ke depan dengan isu-isu yang mungkin berbeda.
Dibanding politik 3, 4 tahun, 5 tahun ke belakang.
Kita akan bahas itu usai jeda.
Tetap di Kupas Tuntas.
Anda masih di Kupas Tuntas.
Kita akan membaca kartunya Sandi tadi.
Rupanya Bung Miftah sudah memberikan hint-hint apa ini ya, kode keras.
Kira-kira kayaknya Gerindra akan masih menjadi rumahnya Sandi dalam beberapa waktu ke depan.
tapi bung miftas
Bung Henry, Anda lihat tadi.
Sandi akan jadi hadir sebagai politisi atau elit politik baru dengan warna yang baru.
Dengan kebutuhan panorama politik yang baru.
Anda lihat, Anda seberapa setuju?
Ya, dia harus melakukan itu.
Terutama label kalah itu harus segera dia hilangkan kalau dia nanti mau maju 2024.
Nah, di 2024 ini kan menarik.
Banyak sekali tokoh-tokoh yang potensial itu berakhir di 2022 dan 2024.
Jakarta selesai 2022 dan tidak langsung lanjut ke pilkada.
Tapi PLT dulu 2 tahun.
baru nanti pemilihan dua ribu dua puluh empat
Khofifah Indar Parawansa 2012.
Jadi ada masa senggang satu tahun.
Masih ada senggang yang membuat itu panggung betul-betul kosong.
Dan apakah era pemimpin daerah
Tampil ke pemimpin nasional seperti Pak Jokowi ini akan berakhir.
Apa kelebihan Sandi yang mungkin tidak banyak dimiliki oleh banyak politisi yang kemungkinan akan mendapatkan panggung besar di 2024?
Sandi paling mengerti bagaimana berkompetisi untuk Pilpres.
karena yang lain gak ada
Kecuali Pak Maruf Amin mau maju ya.
Atau Pak Prabowo mau maju gitu.
Tapi saya rasa itu kelebihan Mas Sandi.
karena menurut saya nanti dua ribu dua puluh empat
Era kepala daerah mungkin akan sulit.
Maka yang akan mungkin bisa tampil adalah para menteri, pengusaha, akademisi kayak saya, selebritis kayak Budi gitu.
Kayak Wimar juga.
Itulah menurut saya yang akan bisa tampil di 2024.
Mas Sandi ini jangan terlalu lama tidak memiliki kendaraan.
Harus punya kendaraan apa pun itu namanya.
Misalnya rumah siap kerjanya dia.
Jadilah tokoh itu.
Yang memang menciptakan rumah siap kerja di setiap provinsi di Indonesia.
Jangan OKOC terus.
Maksud saya ada lagi yang lain.
Dan sistem politik sekarang memungkinkan orang yang di luar partai itu juga punya.
Jadi variable penting untuk bisa diperhitungkan dalam kontestasi.
nah itu debatable
Karena waktu itu Pak Jokowi begitu bersinarnya.
Sehingga ketua partai ini harus rela dia.
Nah, apakah sejarah akan berulang di politik?
Apakah Sandi mau nggak mau memaksa ketua-ketua partai harus merelakan boarding passnya atau golden ticketnya kepada Sandi?
Itu kan kita lihat nanti ke depan.
Tapi kalau tadi Bung Henry sudah banyak puja-puji dan juga Miftah sudah banyak puja-puji Sandiaga Uno.
Bahwa dia punya warna.
Kritisi juga kok.
Apa sudah banyak puja puji sandi.
Bahwa dia punya warna khusus yang mungkin tidak banyak dipunyai politisi di Indonesia dalam beberapa waktu ke depan.
Warna khususnya itu tidak punya identitas.
Dan tidak punya loyalitas.
Jadi Gerindra dia tinggalkan.
Pendukung dia yang dari golongan Mama. Simpatisan 212 gitu kan tidak suka sama dia.
Jadi dia tidak punya rumah politik, tidak punya brand politik.
Tapi toh bisa ada eksis.
Jadi itu kualitas khususnya.
Mungkin karena uangnya banyak ya.
Tapi kalau tadi dengan segala kebaikan dan kebagusannya Sandi.
Apa yang membuat WW.
Berpikir bahwa Sandi kartunya memang tidak akan pernah hidup lagi gitu.
Apa kelemahan-kelemahan yang membuat orang akhirnya lebih baik kita pilih Hendri Satrio deh gitu misalnya daripada Sandiaga Uno?
Kalau dari Henry Satrio mah lebih baik lah.
Innocent masuk ke dalam satu kegiatan yang menghasilkan.
dan dia cukup opportunistik untuk tidak banyak
Cukup oportunistik untuk tidak banyak bertanya.
Kalau orangnya kurang nyali, lalu harus ketemu dengan orang PAN, orang partai-partai gitu.
Tidak akan berani mencalonkan diri jadi nomor dua.
Tapi kembali dengan kekuatan uang.
Uang itu memberikan kekuatan, confidence.
Mungkin itu kuncinya.
Bahwa dia harus bisa pakai kemampuannya menciptakan uang untuk mengukir kursi politik untuk dirinya.
Ini memang khas sekali pandangan Pak Wimar ini.
Menurut saya uang, saya pikir banyak yang punya uang.
Tapi nggak ada di tiket wakil presiden?
Banyak taipan-taipan media punya uang.
Saya pikir ada karakter personal yang dia tunjukkan, yang dia nampakkan.
Itu bukan angka yang kecil untuk pendatang baru.
Sandi itu maju dalam begitu perintah.
Daripada Pak Prabowo Gerindra untuk dia maju gubernur.
Dan dia berhitung at that time tidak mungkin.
Dia bersiasat at that time.
Saya nomor duanya saja.
Tapi dia bekerja saja.
Dia pelari maraton.
Orang bilang apa, dia tuh kayak Forrest Gump gitu.
Dia lari aja udah.
Dia terus berjalan, terus berlari.
Dia tidak peduli dengan omongan apa orang di sekitarnya.
makin ramai orang bicara
Ramai orang bicara seperti Pak Wimar.
Dan dia buktikan dirinya.
Dan itu terbukti.
Bahkan ketika belusukan ke satu daerah dalam pilpres Pak Wimar.
Di satu daerah di Indonesia Timur.
Orang memanggil dia Anies.
Tapi ya jalan terus gitu.
Dan nanti Pak Henry bisa konfirmasi.
Hari ini berapa polling powernya Sandi misalnya.
Dibandingkan tokoh-tokoh yang ada sebelumnya.
Dia sudah masuk.
Yang ketua umum partai juga.
Dia masuk lima besar.
Dan menurut saya.
Banyak orang punya duit.
Banyak orang Thailand.
Depan.
Dan relasi antar individu yang dibangun untuk mendapatkan tiket.
Kemudian juga dia udah punya base sendiri.
Dia sudah punya base sendiri dalam politik kita.
Dan memang sekali lagi.
Kalau kita menggunakan kacamata lama.
Itu nggak dapet memang.
Tapi kalau kita pakai kacamata baru.
Bang Henry mau nanya.
Tanya ke Bang Miftah.
Berani nggak Gerindra majukan Sandi lagi?
Nah, di
Jawabnya usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Tetap di Kupas Tuntas.
Nah, ini yang menarik.
Tadi pertanyaannya Bung Henry Satrio.
Apa yang mau Anda tanya ke Miftah tadi?
Berani nggak Gerindra?
Memajukan Sandi sekali lagi.
Karena kan apa pun itu.
Gerindra yang mendorong Sandi masuk.
Ke perputaran itu.
Nah, sekarang kan situasinya sudah berbeda.
Prabowo masih ada di Gerindra.
Apakah kemudian diterima kembali Gerindra?
Sandi ke Gerindra.
Atau Sandi mau ke partai politik lain.
Tapi pertanyaan saya tetap sama.
Mau nggak Gerindra?
Cukup punya nyali nggak Gerindra?
Memajukan lagi Mas Sandi di konstelasi apa pun.
Pertanyaan, karena Anda lebih bagus daripada host.
Jadi jangan sampai saya kekurangan pekerjaan.
kalau anda terlalu banyak nanya
Jadi kalau itu pertanyaannya kan sederhana ya.
Kalau sederhana dia nggak pusing.
Enggak, saya jelasin nih.
Biar ngerti pengamat. Oke.
pengamat yang harus kasih pelajaran
Pengalaman Bang Henry.
Dia secure tiket dua kali.
Di DKI dan di presiden.
Itu kan secure ticket tuh ada cara-caranya ya.
Dan menurut saya.
Kalau orang mengatakan uang yang berperan itu.
Kalau saya kasih indeks gitu.
Bagaimana meyakinkan pimpinan partai.
Terus kita punya polling power atau tidak.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Dan saya jawabnya seperti itu.
Jadi kalau ditanya bahwa.
Ya siapa pun yang akan mensecure tiket di 2024.
Orang mesti berpengalaman untuk itu.
Dan Sandi udah pernah mendapatkan tiket dua kali dari Gerindra.
Di Wagub DKI dan di Wakil Presiden.
Dan dia yang tahu caranya.
Bahkan daripada kita semua gitu loh. Maksud saya.
Dan kalau itu ditanya kepada Gerindra.
Gerindra kan itu ketua umum dan ketua dewan pembinanya Pak Prabowo.
Dan itu kalau ditanya pertanyaan hari ini.
untuk menjawab pertanyaan dua ribu dua puluh
Nggak bisa dijawab.
Tapi tentu akan tergantung nanti.
Bagaimana nanti leadership di pada partai itu 2024.
Posisi Pak Prabowo terhadap kepemimpinan nasional.
Tapi setahu saya.
Belakangan Pak Prabowo memang.
Sampai pada titik dia mengatakan bahwa.
Indonesia masa depan, partai ke depan ini milik kalian yang muda-muda.
Nah, itu hint yang sudah diberikan oleh Pak Prabowo kepada kami yang muda-muda.
Dan Pak Prabowo memberikan kompetisi kepada yang muda-muda.
Saya pikir kalau Sandi ingin Gerindra.
Dia harus berkompetisi.
Menjadi kader terbaik Gerindra.
Yang akan pasti Pak Prabowo punya kader-kader lain untuk diadu.

Kalau pertanyaannya Wewe kan.
Ada nggak di Gerindra yang berani mengeluarkan uang lebih banyak dari Sandi untuk maju gitu kan?
Pertanyaannya itu.
Ini kan masalah uang kan.
Oke, Wewe gimana komentarnya?
Gerindra menjadi apa namanya?
Rumah yang kayaknya agak dianggap lebih cocok untuk Sandi.
Dan bagaimana plus minusnya?
Prabowo membelikan akhirnya golden ticket.
Atau boarding pass kepada Sandi.
Untuk bisa pakai partai ini.
Selain kita lihat apakah Sandi punya masa depan politik atau tidak.
Kita juga harus lihat apakah Prabowo punya masa depan politik atau tidak.
Saya kira kalau dia udah 5 tahun kali.
Jadi keahlian dia hanya dalam kalah pemilu.
Dia nggak punya keahlian memerintah.
Nggak punya keahlian pidato.
Nggak punya keahlian research.
Keahliannya hanya kalah pemilu.
Dan tidak berontak.
Jadi ya partai semacam itu.
Patut melihat calon yang lebih kuat.
Karena banyak calon yang lebih kuat di kalangan Gerindra itu.
Kita bicara mengenai topik yang lain.
Misalnya kita bicara mengenai.
Sandi tadi memberikan hint juga.
Bahwa dia memberikan blessing kepada Pak Prabowo.
Kalau kita lihat gestur politiknya.
Semakin hari semakin dekat dengan Presiden Jokowi.
Bahkan Bung Sadi sendiri katakan.
Kalau saya harus membantu juga.
Punya gestur yang cukup akomodatif dengan penguasa.
Masa depan demokrasi seperti apa?
Kalau saya sekarang kembali meminjam pemikiran Wimar.
Kalau menurut saya sih lebih enak jadi temannya presiden.
Daripada jadi anak buah presiden.
Walaupun memang pernah jadi anak buah presiden.
Tapi saya yakin kalau boleh milih. Dan teman presiden sekali.
Lebih enak jadi temannya presiden.
Sekaligus dia. Dua.
Mas Sandi sebetulnya.
Mengambil posisi di situ.
Kalaupun beliau ada di luar istana.
Hubungan dengan Presiden Jokowi akan baik-baik saja.
Bahkan akan lebih baik dengan.
Orang orang yang menjadi anak buah presiden.
Dan itu sebuah.
Taktik strategi yang menurut saya jitu.
Hanya saja kan itu tadi.
Karena nggak ada yang berani.
Mengeluarkan uang lebih banyak dari dia di Gerindra.
Nanti Gerindra tidak terima dia pun.
Pasti partai politik juga banyak yang akan menerima.
Karena melihat itu gitu.
Nah, menurut saya.
Dua PR Mas Sandi itu.
Yang pertama, label kalah harus dihilangkan.
Kemudian yang kedua adalah.
Jangan sampai partai-partai pemilik.
Yang punya suara untuk memajukan.
Presiden dan calon wakil presiden ini.
Jangan sampai ngelihat dia.
Lembaran-lembaran rupiah gitu.
Mas Sandi aja yang maju.
Modalnya udah ada.
Kalau melihat fenomena politik.
Sekarang sebelum dijawab oleh Bung Miftah.
Dengan semakin dekatnya Pak Prabowo.
Bahkan mesra sekali.
Sekarang dengan ketua umum PDI Perjuangan.
Misalnya saling bertukar puji gitu.
Anda lihat ini punya.
Punya dampak politik yang positif atau negatif?
Buat Sandi sendiri.
Secara politik dan juga mungkin buat demokrasi.
Sosoknya memang saat ini lebih besar.
Dan apa pun kedekatan Prabowo dengan Mega.
Itu Sandi adalah Sandiaga Uno.
Dia punya brand yang berbeda dengan Prabowo.
Dia punya level panggung yang berbeda juga dengan Prabowo.
Jadi kalau kemudian Prabowo dekat sama Mega.
Emang mereka udah deket gitu kan.
Dari dulu emang udah deket.
Kalau kemudian Sandi Uno merasa.
Saya di luar aja.
Berada di tatanannya dia yang dia nyaman.
Itu juga emang karena Sandi begitu.
Sekali lagi menurut saya.
Kalau dia nggak diajak.
Dan dia tetap berada di luar.
Kalau untuk beberapa hal.
Pak Jokowi akan sering juga.
Meminta pendapat seorang Sandi Uno.
Sandi Uno berada di luar pemerintahan.
Karena itu tadi.
Lebih enak jadi teman presiden.
Daripada jadi anak buah presiden. Itu.
tepuk tangan dong buat hendry dong
Sebelum Miftah menjawab.
Saya akan kasih kesempatan.
Kepada teman-teman mahasiswa.
Untuk bisa bertanya.
Boleh tanya apa saja.
Asal jangan nama-nama ikan ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Dari UPN Veteran Jakarta.
Ingin bertanya kepada Bung Miftah.
Sebagai politikus Gerindra.
Pertanyaan dari saya.
Dari Partai Gerindra.
Untuk bergabung dengan koalisi.
Bagi demokrasi di Indonesia.
Pertanyaannya bagus banget.
Tepuk tangan untuk Andri.
Dong. Eh, bukan temen.
Mas, apa nama tadi?
Bung Miftah ini banyak tarik napas panjang setiap
Berarti pertanyaannya susah.
Sesusah pertanyaan Henry Satrio, enggak?
Posisinya Pak Prabowo tegas.
Sejak di terakhir ya.
Dua kali bertemu itu.
Bahwa akan membantu Pak Presiden.
Pak Presiden Jokowi meminta.
Pak Gerindra dan Pak Prabowo.
Untuk membantu beliau.
Posisi Gerindra itu.
Tapi kalau Pak Jokowi yang minta.
Kan GR amat gitu lah ya.
Kalaupun tidak diminta.
Tetap akan membantu.
Kalau pemerintahnya benar gitu.
Kalau pemerintahnya nggak benar.
Ya kita akan kritik.
Begini, ada yang menarik gitu ya.
Salah seorang tokoh politik.
Ya, mungkin saya tidak bisa sebut namanya ya.
Ya, sebut mantan presiden saja.
Saya senang dengan dia.
Karena kalau dia bertarung. Megawati itu yang bilang.
Ini mungkin kuis ya.
Jadi dia tuh bertarung.
Tapi begitu selesai bertarung.
Tidak ada tuh.
Bukan seorang Prabowo tuh.
Menggunting dalam lipatan.
mengkhianati presiden yang duduk
saya juga keliru

dengan pak prabowo tuh
karena dia sudah presiden

Nah, itu yang.
Dengan watak beliau gitu.
Pak Jokowi itu lawannya.
Dia bertarung gitu.
Dan menurut saya.
Sejarah akan mencatat itu.
Dan menurut saya.
Kawan dan lawan.
Itu akan respect dengan beliau.
Orang-orang yang pernah berinteraksi dengan Pak Prabowo itu tahu itu gitu loh.
Mas Bowo tuh ya gitu orangnya. Iya, iya, enggak, enggak.
Nggak ada. Kalau misalnya Gerindra mendukung satu kebijakan pemerintah, itu nggak ada.
Itu semua praksi kita loyal.
Tapi kalau enggak ya enggak. Enggak ada di Gerindra yang nanti Pak Bowo bilang.
Enggak, dia tidak intrik gitu.
Dan itu yang orang mengatakan, mohon maaf Pak Wimar.
Pak Wimar mengatakan beliau tadi yang sangat sinis ya, cynical itu.
You can build political party dengan pengalaman pemilu seperti itu.
Saya pikir Pak Wimar bisa juga harus objektif melihat itu.
Dan Gerindra sedang berjalan.
Golkar decline turun misalnya, PDI seperti apa?
PKS naik turun. Tapi
Inilah penetrasi elektoral daripada Gerindra.
Dan kalau Gerindra ingin tetap ada dalam sejarah ini, Pak Prabowo tentu juga mengerti.
Seorang leader itu bukan soal dia memimpin.
Bagaimana dia menciptakan generasi kepemimpinan.
Gerindra yang akan datang untuk menang tidak hanya 3-4 pemilu.
Tapi untuk sekian pemilu untuk membangun Indonesia yang lebih baik.
Termasuk posibilitas mengenai bagaimana Gerindra apakah akan bergabung dalam rumah koalisi Jokowi atau tidak.
Apa plus minusnya buat elektoral Gerindra ke depan dan bagi demokrasi kita? Berikut ini. Wimar akan jawab.
Usai jeda, kami akan segera kembali. Anda masih di Kupas Tuntas dan ini masuk segmen terakhir ini, kalau kata Bung Miftah ini segmen cynical tadi ya. Bung Wimar, saya panggilnya Bung Wimar keren juga ya. Pak Wimar, kalau melihat tadi penjelasan dan pertanyaan teman kita bahwa ada posibilitas
Terkini, Gerindra punya gestur kayaknya agak lebih merapat sekarang. Agak maksa merapat, buat apa sih merapat, udah kalah ya kalah aja gitu.
Karena itu tidak ada hal yang dia tawarkan pada politik Indonesia.
Dia tidak melawan politik identitas.
Malah ikut, setelah ikut tidak konsekuen mendukung orang-orang yang berpolitik identitas.
Jadi bukan hanya Sandi yang tidak ada brand.
Gerindra juga tidak punya.
Apalagi kalau bapaknya itu Prabowo juga sudah bergabung.
Mencoba bergabung ke istana.
Ya no hope, udah bubar aja.
Buat demokrasi sendiri kan kalau kita tahu Prabowo dan Sandi menjadi simbol oposisi utama.
Mungkin apalagi Pak Prabowo dalam 5 tahun terakhir masa Jokowi.
Prabowo jadi simbol oposisi utama.
Kalau misalnya memang bergabung, banyak orang yang pesimis bahwa kualitas demokrasi kita.
Check and balances, perlawanan politik kita tidak akan lebih meriah dan tidak akan lebih substansi.
Itu tergantung bagaimana orang melihatnya.
Ada yang anggap dia simbol oposisi utama.
Saya anggapnya simbol keras.
Nggak mau tahu bahwa dia itu sudah tidak electable gitu.
Oke, Bung Henry ada komentar sebelum nanti Bung Miftah komentari lagi?
Ya, kalau menurut saya, kalau 2024 nanti Pak Jokowi, Pak Prabowo ingin maju lagi.
Silakan aja, tapi ya kebangetan emang.
Maksud saya, kalau tadi Bang Miftah mengatakan Pak Prabowo sangat menghargai anak-anak muda.
Maka harusnya dari sekarang dia sudah ancang-ancang itu.
Misalnya lengser dari Ketua Umum Gerindra.
Ah, ada kode-kode.
kalau persilahkan yang lain
Ada tanda-tanda nggak bahwa hilal itu akan sampai ke situ?
Nah, masalahnya saat ini Gerindra ini belum teruji tanpa Prabowo gitu kan.
Jadi ya saya sih bisa nebak pasti Pak Prabowo akan ada lagi.
Sama seperti Bu Mega di PDIP atau Pak SBY di Demokrat.
Akan ada lagi itu maksudnya dalam politik pemilu 2024 atau dalam Nah, minimal.
Beliau ada di dalam tatanan pengambil keputusan di Gerindra, gitu kan.
Nah, sekarang begini, kalau memang misalnya Gerindra mau terima lagi Sandi.
Mau ada di mana dia?
Kendaraan apa yang diberikan Gerindra kepada Sandi?
Kalau saya sih lebih memilih, kalau saya boleh menyampaikan ke Mas Andi.
Lebih baik cari partai baru atau sama sekali tidak berpartai politik, tapi tetap bisa berorganisasi.
Kan banyak tuh organisasi-organisasi yang bisa dia ciptakan.
Ya bukan hanya OKOC brandnya dia itu aja.
Tapi kan juga tadi misalnya rumah siap kerja dan lain-lain.
Gerindra rumah yang cocok gak untuk ekosistem sandi gitu?
Kalau menurut saya Gerindra adalah rumah masa lalunya Sandi.
Jadi dia harus mencari lagi kalau dia masih mau awet dan stay di peta perpolitikan di Indonesia.
Pak Wimar setuju?
Apa jangan setuju aja, alasannya apa?
Gerindra itu rumah masa lalu.
Seperti saya nih orang masa lalu.
Saya nggak keberatan dianggap orang.
Asal jangan masa gitu.
Tapi menurut Anda Gerindra menjadi ekosistem habitat yang cocok untuk apa namanya giroh politiknya.
Tidak bagus, tidak edukatif kalau Gerindra itu bangkit.
Karena dilahirkan oleh orang yang.
Dipertanyakan loyalitasnya kepada negara.
Dia itu orang yang non grata udah berapa tahun kabur dari Indonesia.
Jadi itu memberikan pendidikan yang salah.
Jadi nggak cocok sebagai rumah barunya Sandi.
Lebih baik kata Bung Henry tadi cari rumah baru.
itu rumah masa lalu
Udah terlanjur pada masa lalu.
Oke, dan lebih cocok cari rumah baru ke depannya gitu ya.
Mungkin harus lihat pameran rumah yang KPR-nya murah gitu kali ya.
Bung Miftah gimana menjawab segala sinisme tadi?
Mereka orang baik tapi tidak usah disuruh menghidupkan partai.
Dia jadi orang baik aja.
Sandi punya banyak uang, biar dia putar lagi uangnya.
Prabowo punya banyak kuda.
Jadi banyak kegiatannya mereka.
Jadi memang kalau Om Wimar itu kan sinik ya.
Cynical dia melihat Gerindra.
Jadi cuman saya ingat Bung Karno juga gitu.
Bung Karno tuh pernah bilang, don't be cynical.
Pada akhirnya nggak apa-apa di sini si Gerindra.
Tapi kita udah ikut 3 kali pemilu.
Dan saya tidak setuju dengan pandangan Pak Wimar ya.
Suaranya naik terus.
Jangan salah, apa Pak Wimar bilang tadi tidak ada prestasi.
Yang mengendorse Jokowi Ahok ke Jakarta itu siapa, Pak Wimar?
Banyak prestasi politik yang sudah dihasilkan Gerindra.
Dan saya pikir diakui oleh Pak Jokowi.
Kalau tidak ada Pak Prabowo yang mengendorse beliau.
PDI at that time.
Beliau tidak jadi presiden hari ini.
Karena itu awal langkahnya.
Jadi memang sinis, tapi itu kan khas Om Wimar dari kita kecil.
Ya kita hormati saja sinisme beliau.
Tapi karena ini kita bahas.
Tapi menyerempet-nyerempet jadi ke Gerindra dan Sandi ya.
Tapi saya mau mengatakan bahwa setahu saya yang mengenal Sandi cukup lama.
Sandi ini jenis orang setia.
Saya tidak melihat opportunity dia akan pergi ke partai lain.
Kita tunggu saja September ini berakhir akan ada Rakernas Partai Gerindra.
Yang saya tahu.
Sandi akan kembali bergabung kepada Gerindra.
Tapi sudah tidak lagi berpikir soal posisi.
Posisi politik itu pada akhirnya gamenya sudah totally change.
Penyandang dana.
Kalau dana.
Saya juga, ini sinisme yang lain.
Lu punya duit banyak.
Lu nggak buat partai Taipan.
Nggak bisa juga menang pemilu. Lawan.
Tidak, saya bilang kalau kita buat regresi gitu ya.
Peran uang dalam politik kita ada.
Tapi nggak juga jadi satu gitu loh. 0,
Berapa gitu ya.
Nah, ini kan orang statistik dia.
Sandi itu hadir.
Dia nggak instan juga gitu.
Dia mulai dari bawah.
Menjadi ketua umum HIPMI.
Pemimpin organisasi nasional.
Wakil Ketua Umum Kadin.
Ketika dia mau terjun ke politik.
Dia bergabung dengan partai politik.
Dia mengerti dengan demokrasi.
Satu sekolah sama Om Wimar kan.
Dia paham sekali.
Bahwa nggak ada demokrasi tanpa partai politik.
Bahwa partai politik itu punya platform-platform.
Kalau orang setuju dengan platformnya.
Kalau dia nggak suka.
dia jadi seperti om wimar tadi
Dia sinis pada Gerindra.
karena dia tidak pendukung gerindra
Itu biasa saja.
Kalau misalnya Sandi nggak masuk Gerindra.
Saya kenal Sandi.
Dia menikah dengan Nur.
Pacar pertama dan menjadi istrinya.
Dia berbisnis dengan sahabatnya.
Dia tidak pernah meninggalkan.
Dan Prabowo.
Adalah mentor politiknya.
Yang membawa dia ke politik.
Dan kalau kita melihat sandi yang korek.
Dia nggak akan menjadi pengkhianat politik.
Jadi menurut saya seperti itu.
Saya mengenal Sandi seperti itu.
Jadi tanpa dia menjadi orang yang berubah.
Jadi tanpa menunggu 2 atau 3 minggu ke depan.
Kata Bang Sandi.
Atau 1, 2 bulan ke depan.
Kita sudah dapat jawaban dari Miftah.
Sandiaga Uno akan comeback.
Kembali ke Gerindra.
Tepuk tangan untuk.
Miftah Sabri tadi.
Kita hanya punya waktu 2 menit terakhir.
Miftah sudah berbicara panjang lebar.
Saya minta Henry dulu.
Untuk menutup dialog dan akan ditutup oleh Pak Wimar.
Apa yang menjadi
Sandi ini akan menjadi titik.
Atau akan jadi kristal besar.
Yang menyilaukan banyak sekali.
Debu dan
Mau tidak mau memberikan boarding passnya gitu.
Karena dia merasa.
Saya nggak bisa bersaing dengan kristal.
Yang silau ini.
Adalah tokoh bangsa.
Dia bukan saja pencetus sejarah.
Tapi dia juga.
Yang kelak akan dibicarakan.
Pada forum-forum sejarah.
Sandi punya jejak sendiri.
Apa pun nanti yang dia putuskan.
Jejak itu sudah ada.
Tapi kalau menurut saya.
Bila dia tetap ingin konsisten.
Berada di panggung politik Indonesia.
Maka dia harus punya kendaraannya.
Bisa partai politik.
Yang bisa dia bawa.
Untuk mewakilkan dirinya.
Di mana prestasi seorang
Jadi kalau menurut saya.
Kalau saran saya buat Bang Sandi,
Kalau dia setir mobil.
Sering-sering juga lihat spion.
Karena gunanya spion itu.
Adalah untuk melihat masa lalu.
Tapi untuk maju ke masa depan.
Wah, tepuk tangan untuk Hendri Satrio.
Spion adalah kunci.
Tapi bukan jadi spionase ya.
Bung Wimar terakhir.
Sandi ini masa lalu.
Atau dia bagian penting dari masa depan?
Saya nggak bisa menyaingi ini.
Apa itu tadi kebetannya dari Bang Wimar juga?
Terakhir Pak Wimar.
Itu bagian dari masa lalu saya.
Kan teman saya.
Tapi bukan bagian dari masa depan negara.
Biar serahkan pada orang lain negara.
Serahkan pada orang lain.
Itu pernyataan terakhir dari Wimar Witoelar.
Tepuk tangan untuk kita semua.
masa gitu dong
Terima kasih.
Detik deh biar fair deh kepada Anda.
Saya karena dua orangnya sini.
Saya harus positif.
Saya meyakini bahwa semangat zaman itu hadir.
Dan akan melahirkan pemimpin sesuai semangat zamannya.
Dan untuk Sandi menurut saya.
Apabila dia mampu menangkap semangat zaman di 2024.
Tantangan generasi baru.
Dia akan lestari sebagai pemimpin.
Tidak seperti prediksi Umar.
Tapi kalau dia tidak mampu menangkap zamannya.
Nah, mungkin itu.
Apa yang akan Sandi kerjakan dari 5 tahun ke depan itu.
Kalau dia bisa menangkap semangat zaman.
Dia akan mungkin lebih kencang berlari lagi.
Kira-kira seperti itu. Dan modal.
Oke, tepuk tangan untuk Miftah Sabri.
Dan moderator yang baik adalah.
Sesuai dengan semangat durasi yang kata.
Terima kasih, Bung Miftah.
Terima kasih Bung Henry.
Terima kasih Pak Wimar.
Terima kasih teman-teman dari UPN Veteran.
Tepuk tangan untuk kita semua.
Sandi dan demokrasi.
Memang hubungannya seperti kisah cinta.
Yang kadang bersemi.
Tak jarang juga patah hati.
Tapi selama 3 sampai 4 tahun terakhir.
Sandi memang menjadi bagian dari bunga demokrasi.
Yang rasanya agak susah.
Kalau tak ditanggapi.
Tapi demokrasi tetap harus di jalan rel.
Yang juga pasti.
Semoga saja hadirnya Sandi.
Bukan jadi alat pemotong rel.
Tapi seperti pelumas.
Yang membuat perjalanan demokrasi.
Jadi kian perkasa.
Saya Budi Adiputro.
Sampai jumpa di Kupas Tuntas.
Minggu depan. Selamat malam.